Sejak pertama kali kita.
Laki lo belum nyampe?
Telepon di sono lama banget.
Di belakang lu.
Kan pulsa Tati jadi kepake, Bang.
Kalau nggak mau kepake.
Jangan lo pakai buat telepon.
Udah abang matiin.
Dicariin emak tuh.
Berisik banget sih lo berdua.
Jantung pisangnya dapet, Mak.
Taruh dapur sana.
Kamu suka beliin?
Tapi biasa ngkong beli sendiri kok.
Aku beliin kalau disuruh doang.
Kamu belajar masak dong.
Udah bisa kok.
Disuruh nunggu? Enggak juga. Terus kenapa? Itu, Neng. Maaf. Tadi temennya.
Neng Laras teh buru-buru aja masuk. Saya belum dibayar. Ya ampun, bentar ya, Kang. Iya.
Belum pulang? Belum, Bang. Lu ngapain beres-beres? Rapin aja, Bang.
Ceritanya panjang, Bang. Ntar aja gue ceritain. Gak usah, gue juga gak mau dengar.
Makasih, Kang Tisna. Maaf jadi nunggu lama. Iya, Neng, nggak apa-apa. Namanya juga dalam.
Keadaan darurat. Gak duduk dulu. Nggak usah, Neng. Saya mau langsung aja ke
Pangkalan. Oh ya udah, makasih ya Kang Tisna. Sama-sama.
Tukang ojeknya udah pulang? Kebiasaan kamu kalau ojek nggak dibayar. Oh, itu tuh bukan.
Nggak bayar tapi lupa belum bayar, maaf. Malu-maluin. Kok bisa lupa? Soalnya itu buru-buru. Emang buru-buru mau ngapain? Anak SMA kepo.
Gua kira orang.
Dengerin dulu dong, Bang, ceritanya seru nih.
Seru apaan? Gak ada seru-serunya sama sekali.
Emang kenapa?

Jack, taunya nggak hilang, tapi dibawa sama Tisna. Ah, gitu.
Hari ini benar-benar sepi ya, Dit.
Lalu kan tadi udah laku.
Situ juga tadi udah laku.
Jangan kebanyakan ngeluh.
Situ juga ngeluh.
Udah pulang be?
Udah dari tadi.
Kenapa kagak masuk?
Ambil jantung pisang buat si Ojak.
Mertuanya pengen sayur jantung pisang katanya.
Uyu udah janjiin itu jantung pisang buat temen Uyuy, Be.
Buat obat bapaknya.
Kenapa lu kagak bilang dari tadi?
Udah minta izin?
Terus gue mesti gimana?
Ambil lagi be jantung pisangnya.
Buruk sikutan dong.
Tapi kan Uyu udah janji be sama teman Uyuy.
Lagian Babe sih kagak pakai nanya dulu.
Sejak pertama kali kita bertemu.
Kapan tuh, Bang?
Sejak pertama kali kita bertemu.
Abang merasa udah cocok sama Neng.
Seperti es cendol sama santan gulanya.
Tini, kalau abang jadi es cendol.
Mau nggak Neng jadi santan sama gulanya?
Katanya ada penumpang darurat. Darurat gimana?
Iya, Jak. Tadi teh saya lagi nungguin lapak korannya si Borokokok ini nih.
Terus ada penumpang, temennya Neng Laras, minta buru-buru diantar ke rumahnya Neng Laras.
Tapi Neng Larasnya nggak ada.
Gimana daruratnya?
Temennya Laras teh buru-buru. Soalnya katanya perutnya lagi mules.
Terus daruratnya di mana, Tis?
Ya itu tadi, Jak. Mules.
Ini mau, Bang.
Masuk, Pak Haji.
Kagak usah, Mai.
Gue cuma mau nanya doang.
Nanya apaan, Pak Haji?
Oh iya, ya Allah. Makasih banyak Pak Haji ya.
Tadi Ojak bilang katanya dapetnya dari Pak Haji.
Emang kenapa jantung pisangnya, Pak Haji?
Baru aja selesai dipotong-potong.
Iya, kan mau dimasak.
Ntar ya, kalau udah mateng dicobain sama Pak Haji.
Enggak, terima kasih, Mai.
Gue balik dulu ya.